Katro, yang mau nikah calon pengantin hari ini.
Rajin sekali. Ah, kudu gitu, Plan. Nikah kan harus pakai duit, ya nggak, Bang? Sudah, ngomong-ngomong nih.
Mau pilih yang mana? Yang kurus apa yang gemuk, Bang? Yang boleh.
Ngapain lo berdua? Hah? Aduh. Ngeledek gue lo. Lu udah apa surat Al-Bayyinah belum? Nah, itu dia, kakak. Aman.
Unu aja beta belum hafal. Iya, Bang. Saya alhap belum hafal, Bang. Belum hafal udah main ngeledek-ngeledekin orang lo.
Pada aneh semua ini.
Panas dari mana?
Sophia, siapa juga sih yang mau kayak gini? Udah kamu jangan nyalain saya terus. Pusing kepala saya.
Kalau gitu saya permisi.
Udah, Mama tenang aja di sini, biar Tommy selesaikan masalahnya.
Pak, Pak Tommy.
Kamu mau ke mana?
Kipasin saya. Ayo.
Siapin jantung antum berdua.
Ana takut jantung antum berdua tidak kuat mendengar kata-kata Umi nanti.
Ini yang harus kamu urus.
Maaf kamu teh jadi.
Karena Abah Sepuh teh.
Masih belum bisa penuh mengurus pesantren ini.
Dari Ustadz Sefu dan Umi.
Meskipun raga ana tertatih-tatih.
Mak demen banget sih ngagetin Apoy.
Gue suruh lu ke pasar.
Kalau nggak melongo, ngelamun.
Apa sih, Poy? Kayak gak ada kerjaan lain aja.
Mau ajarin aja ngapa sih?
Orang aku lagi masa pemulihan.
Lagian kalau sedih kagak boleh lama-lama.
Apoy mau tidur inget Wianti.
Apoy mau minum inget Bu Yanti.
Mendingan lu ke pasar.
Maksud emak, Apoy bengong di pasar gitu ya?
Lu mau peye bukan lapak emak.
Lu jualan di pasar.
Jangan sampai gue gulung ya.
Iya.
Hujan-hujanan tuh.
Jangan lupa mandi.
Eca makan dulu ya.
Baru minum obat biar cepet sembuh ya.
Jangan terlalu cepat, udah ustaz.
Ini tidak cepat.
Antum siapin tandu buat ana.
Di mana ana bisa duduk di atasnya.
Antum tidak dengar tadi.
Ana harus mengurus pesantren ini.
Sedangkan kaki ana masih marit.
Mau kualat antum?
Antum tidak boleh ngelawan ana.
Berkah hidup antum.
Jasmani dan rohani.
Untuk menjalankan tugas yang sangat mulia ini.
Berani antum minta duit sama ana ya?
Udah Ustadz.
Yang mau nikah calon pengantin.
Kudu gitu, Plan.
nikah kan harus pake duit
Mau pilih yang mana?
Apa yang gemuk, Bang?
Yang boleh.
Ngomong apa lo berdua?
Lu udah apa surat Al-Bayyinah belum?
Nah, itu dia, kaka.
Aman unu aja beta belum hafal.
Kenapa udah main ngeledek-ngeledekin orang lo?
Benerin dulu baca Qurannya.
Lurusin dulu tuh surat-suratnya tuh.
Lu baca yang bener.
Sekarang jam berapa, Pak, ini, Pak?
Udah rugi banyak banget saya di sini.
Udah ratusan juta.
Mana janjinya manis, katanya 3 bulan udah untung 10 kali lipat.
Nyatanya kita ketipu semua di sini, Pak.
Tindak lanjutnya gimana nih?
Mas, ketipu juga Mas di sini, Mas.
sama seperti kami disini sebelumnya pak
ini udah gila
Pak.
Bentar lagi ajan, Bang.
Pada ke mana kalian?
Mau jalanin misi, Bang.
Ada, pokoknya.
Nanti kalau udah berhasil.
Wah, gak beres nih anak-anak.
Abang, beli peyeknya dong.
Satunya gocengan kan?
Saya beli dua ya.
Deh, Bang.
Nih, saya masukin ya niri.
Duitnya taruh mana?
Nih, tuh saya taruh sini ya.
Tuh, makasih, Bang.
Itu huruf sa.
Ini jangan-jangan.
Perut saya melilit.
Sekalian belajar nungguin warung.
Nanti kalau sudah nikah sama nenek.